Pak Komar, mumpung kita di kafe nih.
Tanya aja Pak Tohari.
Saya mah tahu semua.
Dah, kayak kakek segala tahu temennya Sinto Gendeng.
Itu teh siapa?
Rangga itu orangnya baik ya, Pi.
Nih, bentar ya.
Mami masuk dulu ya.
Pak Tohari, saya mau ngasih tahu aja.
soalnya saya mau periksa
Pergi, ada urusan.
Ada, Pak Komar.
Kalau begitu mah saya nggak jadi pergi.
Ntar Pak Komar tunggu di pertigaan ya.
Iya, Matahari.
Ngagetin.
Pak Tohari telepon.
Ada-ada aja ya Pak Tohari mah.
Kok Ona kagak denger suara deringnya?
Kan HP Bapak di silent.
Kalau ibu tahu, kenapa ibu nanya?
Pak, udah sih.
Ngapain sih nelponin Pak Tohari mulu?
Kan Pak Tohari masih besan kita.
Sekarang-sekarang aja mereka kagak pernah datang ke rumah kita.
Bu, mereka mah gak ke sini karena nggak mau ngerepotin.
Pak Tohari mah orang kelas atas, Bu.
Jadi tahu bagaimana caranya menghargai orang kelas bawah.
Bapak pergi dulu ya.
Kita ngobrol di mari ya, Pak Komar.
Terserah saya mah ikut aja.
Lu mapan nganterin mami bos pulang ke rumah.
Kan tadi Pak Bos ngajak saya.
Kapan gua ngajak lu?
Pas Pak Bos turun dari mobil, bilang.
Gua emang bilang yuk, tapi bukan sama lu.
Sama Pak Komar.
Saya salah ya?
Iunya ke saya apa ke Pak Komar?
Yuk, Pak Komar.
Duduk sini enak nih, Pak Komar.
Selamat siang, Pak.
Mau pesan sekarang apa nanti, Pak?
Nanti aja dah.
Pak Komar mau pesen apaan?
Pilih-pilih dah, nih.
Kalau Pak Komar kagak ngerti, tanya aja sama saya langsung.
Ini mahal, pasti enak.
Saya pesan ini.
Ah, Pak Tohari.
Ini pesan espresso atuh.
Ini aja, Pak, ada lagi tambahannya?
Udah, itu aja.
Ditunggu ya, Pak.
Mumpung kita di kafe nih.
Saya mah tahu semua.
Kayak kakek segala tahu temennya Sinto Gendeng.
Itu teh siapa?
Gimana ya, Bar?
Eh, bar, bar, bar.
Pak, sebotol, Pak. Ya.

Nggak bawa duit. Gimana?
Dong. Gue juga gak bawa duit.
Makanya jangan ngira-ngira jadi kayak gini kan.
Kita balik lagi boleh nggak?
Lu tunggu sini ya.
Gue tunggu di sini.
Eh, jangan bisik-bisik.
Kita lagi mikir, Pak.
Gak usah banyak mikir.
Selang sama botol.
Sekarang lu sedot tuh bensin, ya.
Jangan ada yang kurang.
Gue kan sekarang vokalis.
Kalau tenggorokan gua kena bensin.
Nanti suara gue rusak.
Nggak butuh suara.
Ada apa ini, Pak?
Gak ada apa-apa.
Aman. Yan, bantu.
Bar, bar, bar, pelan-pelan.
Jangan lo ajak ngobrol temen lu tuh.
Ntar ketelan tuh bensin.
Suami istri itu harus saling terbuka.
Kalau ada masalah yo.
Kudu diomongke.
Tadi Bari sama Pian kenapa ya ngejar-ngejar gue?
Cil. Iya.
Mami? Iya, Om.
Oh, kamu itu.
nah ini p jewel
Ski. Masa iya ya dong.
Makan siang kalian udah datang, sana cepetan diambil.
Kalau kepemilikan tanah di kampungnya Pak Komar.
Kebanyakan udah pada SHM apa masih giring?
Oh, sebagian udah SHM.